Tahun 2019 diwarnai sejumlah peristiwa besar dalam aspek hukum dan juga demokrasi di Indonesia.
Dari mulai kegaduhan proses pemilihan presiden hingga penetapan tersangka penyerangan penyidik KPK.
Novel Baswedan akan kami rangkum dalam kaleidoskop atau catatan peristiwa hukum dan juga tanah air di tahun
Karena tahun 2019 ini merupakan tahun yang cukup panjang memiliki catatan soal hukum dan juga demokrasi.
Kita sudah mau beralih ke tahun 2020, tapi kita flashback lagi apa kemudian kasus-kasus hukum.
Yang mendapat atensi lebih dari publik ya, atau menuai sorotan dari publik karena tentu ini kasus-kasus.
Yang berkaitan dengan kehidupan masyarakat dan juga berkaitan juga atau melibatkan tokoh-tokoh.
Yang terkena kasus hukum di tahun dua ribu.
Kita akan review lagi kepada Anda apa kemudian beberapa contoh.
Kasus hukum di tahun 2019 yang menuai sorotan publik.
Kita mulai dulu di tanggal 14 Februari 2019.
Ini adalah penetapan Joko Drianto yang merupakan mantan PLT Ketua Umum PSSI.
Saat itu Joko Drianto kemudian dikaitkan dengan kasus perusakan barang bukti.
Ini juga terkait dengan pengaturan skor di sepak bola di Indonesia.
Ini menjadi sorotan publik karena tentu saja ini berkaitan dengan
Bola ataupun organisasi PSSI.
Kalau kita bicara soal sepak bola, tentu ini menuai ataupun memiliki banyak sekali penggemar di Indonesia.
Ada yang kemudian menjadikan masalah sepak bola misalnya ada terkait dengan adanya mafia.
Mafia skor dan lain sebagainya yang kemudian dianggap sebagai penghambat kemajuan sepak bola Indonesia.
Ini kemudian Joko Drianto ditetapkan sebagai tersangka dan dijatuhi hukuman 1 tahun 6 bulan.
Oleh pengadilan begitu, dan ini terkait dengan perusakan barang bukti yang memang sebelumnya ia diperiksa sebagai saksi.
Sampai kemudian polisi menemukan ada dugaan perusakan barang bukti misalnya seperti CCTV yang berkaitan dengan pengaturan skor.
Dan itu memang diamankan oleh Satgas Mafia Bola Kepolisian.
Dan Joko Drianto atau Jokdir kemudian ditetapkan sebagai tersangka dan divonis 1 tahun 6 bulan.
Ia merupakan mantan PLT Ketua Umum PSSI.
Kita kemudian ke isu yang lain.
Kalau kita bicara juga tahun dua ribu.
Adalah tahunnya pemilu atau pesta demokrasi.
Rupanya pemilu ini juga menyeret sejumlah nama dalam kasus hukum misalnya.
Misalnya adalah kita tahu ada kasus Egy Sujana.
Ini mungkin Anda masih ingat dengan tokoh ini.
Ini adalah Egy Sujana merupakan salah satu tim kampanye begitu atau simpatisan dari pendukung Prabowo Sandi kala itu.
Yang kemudian dikenakan kasus dugaan kasus makar oleh kepolisian.
Ee.
Ini berkaitan dengan pidatonya ataupun pidatonya di kediaman Prabowo Subianto di Kertanegara.
Yang menyerukan soal people power.
Nah, ini kemudian dianggap ada dugaan untuk makar terhadap pemerintahan yang sah.
Lalu kemudian Egy Sujana ditahan.
Tapi kemudian ditangguhkan penahanannya oleh tim kuasa hukum dari Prabowo Sandi.
Itu adalah kasus makar yang banyak sekali terdengar di tahun 2019 ini.
Apalagi kemudian kita bicara lagi soal kerusuhan di tanggal 21 dan juga 22 Mei.
Ini adalah demonstrasi.
Yang berkaitan dengan menolak hasil pilpres.
Ini terjadi di gedung Bawaslu di Tanah Abang.
Di kawasan Petamburan.
Anda mungkin masih ingat saat itu begitu Jakarta terlihat sangat mencekam.
Karena ada demonstrasi yang besar besaran dan berujung pada kerusuhan di beberapa titik di ibu kota.
Dan ada ratusan orang.
Ada ratusan orang yang kemudian menjadi tersangka.
Dan beberapa sudah dimasuk ke dalam meja hijau.
Sudah P21 berkasnya.
Dan masih berlangsung sampai dengan tahun ini.
Di akhir tahun ini.
Ini beberapa ratusan orang tersebut kemudian ditangkap oleh pihak kepolisian.
Karena berkaitan dengan kerusuhan, pengerusakan fasilitas umum dan lain sebagainya.
Itu adalah di tanggal 21 dan juga 22 Mei yang begitu ramai saat itu.
Kita coba bergeser lagi ke beberapa kasus hukum yang lain misalnya.
Kemudian ada di tanggal 30 Mei ketika Kiflan Zain ini ditangkap oleh pihak kepolisian.
Oleh Polda Metro Jaya.
Kiflan Zain tentu adalah mantan Kepala Staf Komando.
Cadangan Strategis Angkatan Darat atau Maijen Purnawirawan Kiflan Zain.
Yang diduga tersangka memiliki kepemilikan senjata api.
Ini juga masih berkaitan sebetulnya dengan apa yang terjadi di kerusuhan di bulan Mei.
Sampai saat ini juga kasusnya masih berlangsung.
Dan belum diputuskan.
Kita kemudian ke kasus yang lain.
Ini sebetulnya adalah kasus yang sudah cukup lama.
Tapi memang di tahun 2019 ini.
Menuai sorotan publik.
Karena kemudian Baik Nuril.
Baik Nuril merupakan terpidana kasus pelanggaran Undang-Undang ITE.
Yang mendapatkan amnesti dari Presiden Joko Widodo.
Baik Nuril sebelumnya divonis 6 bulan penjara.
Setelah peninjauan kembali kasus yang menjeratnya.
Ditolak oleh Mahkamah Agung.
Sebelum diberikan amnesti oleh Presiden Joko Widodo.
Cukup panjang sebetulnya perjalanan dari kasus Baik Nuril ini.
Mendapat sorotan publik yang luar biasa.
Kemudian permohonan amnestinya di.
Dan kemudian Presiden Jokowi menaikkan.
Kepres begitu.
Tentang pemberian amnesti terhadap Baik Nuril.
Ke tanggal 1 September.
Ketika saat
Itu adalah kasus pengepungan asrama mahasiswa Papua.
Ini menjadi kasus yang cukup.
Menuai sorotan publik.
Sampai kemudian terjadi kerusuhan dan lain sebagainya.
Di sejumlah titik.
Ataupun di sejumlah lokasi.
Ini memantik kerusuhan di sejumlah daerah begitu.
Nah, ini kemudian.
Ada beberapa orang yang.
Terkait dengan kasus Papua.
Aktivis Papua yang ditahan ini.
Kita ke kasus yang lainnya.
Kemudian ini adalah yang.
Dari perkembangan kasus Novel Baswedan.
Kasus perkembangan Novel Baswedan.
Yang polisi akhirnya menangkap dua orang.
Yang diduga terlibat.
Atau sebagai pelaku penyerangan.
Atau penyiraman air keras terhadap penyidik senior KPK.
Kasus Novel memang menjadi sorotan.
Soal hukum dalam 2 tahun terakhir.
Karena ketika terakhir.
Kemudian Novel diserang ya.
Pada April 2017.
Banyak publik yang
Pesimis terhadap pengungkapan kasus ini.
Karena berlangsung begitu lama.
Ada banyak tekanan publik.
Untuk bisa mengungkap siapa pelaku.
Dari penyerangan air keras terhadap Novel Baswedan.
Dibentuk tim pencari fakta.
Kapolri saat itu Tito Karnavian.
Tapi kemudian tidak ada hasilnya.
Sampai kemudian dibentuk lagi tim teknis.
Mengungkap kasus ini.
Sampai kemudian Presiden Joko Widodo.
Memberikan semacam deadline.
Untuk bisa mengungkap kasus ini.
Di bulan Desember tahun 2019.
Kemudian berganti Kapolri.
Berganti kabar reskrim.
Dengan ditangkapnya dua anggota polisi aktif ini.
Namun kemudian tidak sampai di sini.
Karena sebagian publik juga.
Atau dari tim kuasa hukum Novel.
Atau Novel sendiri bahkan.
Soal kemudian apakah pelaku ini.
Merupakan wayang atau dalang begitu?
Karena itu yang belum.
Belum apa ya?
Yang belum memenuhi ekspektasi publik.
Dua orang ini ditangkap.
Yang masih menimbulkan pertanyaan baru kemudian.
Kita masih akan tunggu sepertinya.
Bagaimana kemudian kasus Novel Baswedan?
Apakah selesai sampai di dua penangkapan ini?
Atau ini masih
Masih bisa berlanjut lagi.
Terhadap pengungkapan dalang.
Di balik kasus Novel Baswedan.
Kemudian yang hari ini bebas.
Atau menghirup udara segar.
Terkena kasus ujaran kebencian.
Pada tahun 2018 sebetulnya.
Ataupun ia terkena undang-undang ITE.
Ketika sempat menyinggung.
Tentang pendukung Basuki Cahayapurnama.
Setelah menjalani masa tahanan.
Ahmad Dhani kemudian dibebas.
Bebas pada hari ini.
Tapi kemudian ia harus.
Ya, ini adalah terkait dengan.
Yang terkait dengan umpatan idiot.
Nah, ini yang kemudian.
Meskipun bebas pada hari ini.
Tapi kemudian Ahmad Dhani masih.
Menghadapi kasus hukum lainnya.
Sebetulnya ada banyak sekali.
Yang menuai sorotan publik.
Atau ramai diperbincangkan.
sepanjang tahun dua ribu sembilan belas
Ini beberapa saja.
Untuk lebih jelasnya lagi,
Soal refleksi hukum dan juga demokrasi.

2019 dan
Kacamata pakar.
Dan juga LSM.
Yang mewakili suara publik.
Nanti kita akan bahas.
Usai jeda berikut ini.
Dalam dialog khas Prime News.
Kami akan segera kembali.
Tentang refleksi hukum.
Dan juga demokrasi.
di tahun dua ribu sembilan belas
Tetap bersama kami.